Informasi selanjutnya ini ada perusahaan milik Elon Musk yang meluncurkan roket terkuat di dunia pada awal bulan ini.
Menariknya, roket ini membawa muatan yang tidak biasa keluar angkasa.
Yakni mobil yang berisi sebuah boneka astronot di kursi kemudinya.
SpaceX sukses meluncurkan roket Falcon Heavy keluar angkasa.
Dengan muatan mobil Tesla Roadster dan sebuah boneka astronot Starman.
Pada Selasa 6 Februari 2018 jam 3 sore waktu setempat.
Mobil ini dilengkapi dengan kamera sehingga bisa memberikan pemandangan bumi dengan latar belakang luar angkasa.
Beberapa saat setelah peluncuran Falcon Heavy, SpaceX menayangkan siaran langsung perjalanan Starman di luar angkasa.
Melalui kanal YouTube-nya dan ditonton oleh jutaan orang.
You can tell it's real because it looks so fake, honestly. Like, we'd have way better CGI if it was fake.
Dua astronom Marco Langbroek dan Peter Starr sempat melihat perjalanan Starman melalui teleskop di Dubbo Observatory, Australia.
Pada Kamis 8 Februari 2018 jam 4 sore GMT.
Siaran langsung perjalanan Starman harus terputus setelah lebih dari 4,5 jam karena baterai kamera yang habis.
Namun Starman dan Tesla tetap mengarungi luar angkasa yang ditargetkan dapat memasuki orbit elips bumi Mars.